Oke, menu spesial kali ini untuk CNN Connected Ramadan adalah saya mau bikin Japanese curry rice.
Tapi nanti saya mau bikinnya di bawahnya nasi, jadi over rice kayak gitu.
Kali ini saya pakainya, kita pakai dagingnya pakai beef.
Ini sebenarnya beefnya boleh diganti, boleh pakai short ribs, boleh pakai ikan sebenarnya.
Boleh pakai ayam juga. Jadi kita bisa bikin variasi yang macam-macam dari si Japanese curry rice ini.
Oke, kita mulai ya. Yang saya butuhin adalah, saya butuh setengah bawang bombay.
Saya potongnya mau kotak-kotak biar ada teksturnya.
Oke, saya pakainya setengah aja.
Nah, sayur pelengkapnya itu kita pakai kentang dan pakai wortel.
Kentangnya ini udah saya kupas, kita peel.
Udah gitu kita bisa potong kotak-kotak.
Oke, balik lagi ke wartawannya.
Sesuai selera, mau kita potong kotak, mau kita potong bulat, mau slice tipis.
Tapi saya kayaknya kali ini mau potongnya potong asal aja gini deh.
Oh iya, tadi saya lupa kasih tahu. Japanese curry rice itu sebenarnya kita bisa bikin sausnya atau bumbunya atau karinya ini.
Dari scratch atau dari awal.
Kali ini saya pakainya yang simple aja, jadi ada udah kayak bahan yang udah siap saji gitu, kita bisa cari di supermarket.
Saya pakainya untuk daging sekitar 50 gram daging itu saya pakainya sekitar 2 blok seperti ini.
Jadi saya pakai olive oil kurang lebih sekitar 2 sendok makan.
Minyaknya udah panas.
Oke, kita masukin aja kayak gini.
Saya mau tumis sampai si bawangnya caramelize, keluar aromanya juga wangi.
Oke, sekarang karena onionnya udah wangi, bawang bombaynya udah caramelized dan udah wangi, kita mau masukin si daging sapinya.
Kita mau browning atau masukin supaya berubah warna.
Sampai warnanya kayak golden brown. Caramelize juga onionnya sudah agak sedikit browning.
Saya mau masukin, kita punya kaldu.
Kaldunya boleh pakai kaldu sayur atau boleh pakai kaldunya kaldu ayam.
Tapi kalau saran saya, kalau kita pakai beef, kita bisa pakai kaldunya kaldu beef juga.
Kurang lebih sekitar 500 cc karena dagingnya 50 gram.
Jadi ini udah agak sedikit browning, kita masukin kuah kaldunya.
Ini kurang lebih masak 10-15 menit. Makanan ini simple banget.
Dimasaknya gampang, cari bahannya juga mudah.
Oke, ini setelah masuk kuahnya.
I mean, setelah masuk si kuah kaldunya, kita masukin si Japanese curry-nya.
Kita masukin si kentangnya karena dia akan matangnya nanti bersamaan.
Terus kita masukin si wortelnya.
Jadi banyaknya dari si sayurannya itu tergantung sesuai selera.
Tapi untuk dua kotak dari si Japanese curry-nya itu kurang lebih sekitar 2 kentang dan 2 wortel.
Apinya kita boleh set apinya yang paling besar.
Kita tutup sekitar 10 menit sampai 15 menit.
Sebelum plating kita tinggal bumbuin.
Sekarang kita cek aja.
Dimasaknya gampang, enak.
Tinggal kita masukin parsley-nya ke dalam.
Nanti saya mau bikin sedikit juga untuk garnish.
Nah, tinggal kita tambahin garam.
Kalau nggak suka nggak usah pakai gula.
Tapi kalau saya lebih ke black pepper, kita kasih black pepper aja.
Saya mau taruhnya agak sedikit banyak.
Tinggal kita aduk sih.
Jadi tadi satu resep itu kita bisa bikin untuk satu keluarga.
Kurang lebih 4 sampai 5 orang.
Saya juga udah siapin.
Jadi saya sengaja mau bikinnya over rice seperti ini.
Saya udah siapin nasi di bawahnya.
Saya nggak usah cobain, and I'm sure ini enak banget.
Kasih sedikit garnish.
Saya mau sprinkle di atasnya.
Aja. Tinggal kita kasih garnish.
Alright, jadi ini dia.